Berikutnya pemirsa, banyak tradisi yang dilakukan warga saat memasuki bulan suci Ramadan.
Masyarakat Minang di Sumatera Barat biasa membuat lemang.
Penganan dari beras ketan yang dipanggang dalam buluh bambu.
Nah, selain untuk dikonsumsi sendiri, lemang sering dijadikan makanan hantaran ke sanak saudara.
Inilah proses pemanggangan lemang atau lamang dalam bahasa Minang.
Yang berlangsung 4 hingga 5 jam.
Malamang atau membuat lemang merupakan tradisi masyarakat Minangkabau sejak dahulu.
Makanan bergizi ini biasanya disajikan dalam acara penting.
Seperti Lebaran, Maulid Nabi, dan pengangkatan penghulu adat.
Lemang terbuat dari beras ketan yang dipanggang dalam buluh bambu.
Beralas daun pisang.
Beras ketan disiram dengan santan kelapa yang telah dibubuhi garam.
Bahannya pisang, pulut, sama.
Bikinnya, cuci beras, cuci bambunya, masukkan daunnya, lalu masukkan beras, kasih santan.
Nah, udah itu dibakar.
Intinya dari gula sama kelapa.
Ada bakarnya ada 4 jam.
Di beberapa perkampungan, tradisi Malamang masih terjaga.
Tetapi di perkotaan seperti Padang,
Sudah jarang ditemui.
Warga cenderung memesan lemang kepada pedagang.
Jika pada hari biasa ia hanya memproduksi 40 batang,
Menjelang Ramadan bisa mencapai 150 batang per hari.
Jumlah permintaan melonjak karena makanan itu menjadi hantaran ke rumah mertua ataupun besan. 30 teh.
Bawa ke Pekanbaru untuk bawa ke mertua.
Tapi kebiasaan bawa lemang.
Biasanya kan kalau orang ada acara.
Ka pai bulan puaso.
Jadi kan akan ada silaturahmi.
Ke rumah mintuo.
Tapi orang tuo.
Jadikan oleh-oleh dari tangan.
Selain lemang ketan, ada lemang pisang dan lemang bainti.
Yang berisi luwo atau parutan kelapa serta gula merah.
Lemang pun kerap dijadikan penganan untuk berbuka puasa.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.